Masa tenang untuk pemilu 2024 diatur dalam Peraturan KPU Nomor 15 Tahun 2024.
Waktu Bapak 1 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Sekarang yang ada itu variannya sari tebu campur jeruk lemon, terus sari tebu campur jeruk songkit, sari tebu campur dengan lidah buaya, terus sama satu lagi biji selasih.
Tapi memang untuk pertandingan nanti tidak akan diperjualbebaskan.
Kemudian fanatmenya para fans basket ini.
Hal yang sama diakui pula oleh pemilik warung nasi Padang kaki.
Maupun jenis transportasi baru dengan tarif yang tergolong lebih mahal seperti MRT dan LRT. Namun.
Berjualan di pasar, sementara untuk bulan puasa, Dakia berjualan di kawasan Masjid Jogokarian pada sore hari.
Untuk rating penontonnya aja lebih tinggi Liga Indonesia, termasuk Liga 2 gitu kan.
Karena alasan mengapa kecoak lebih sering situ, pertama itu adalah tempat sumber makanan.
Diubah jadi some additional firming.
Jadi kalau misalkan ditanya.
Keduanya mengaku sudah mengirim uang ratusan juta rupiah ke Wowon dan kelompoknya.
Danau Tondano memiliki ikan endemik Sulawesi Utara yang hanya ada di Danau Tondano, yaitu ikan nike.
Karena pada saat musim saat ini adalah pergantian dari musim hujan menuju musim kemarau.
Pusat penanganan korban baru menerima 21 jenazah. 21 jenazah yang sementara dalam catatan yang
Koordinator Nasional Jaringan Pemantau Pendidikan Indonesia Ubaid Matraji menyebut,
Keduanya dapat dievakuasi oleh warga 30 menit kemudian.
Baik, saya akan minta tanggapannya lebih dahulu terkait dengan persetujuan RUU DKJ ini perihal gubernur dan juga wakil gubernur ditunjuk langsung oleh presiden.
Dengan penghapusan ini bukan tidak mungkin.
Nah, itu bagaimana nanti pelaksanaannya?
Untuk fashion show-nya sendiri akan dilakukan tanggal 1 Maret mulai jam 6.30.
Dan juga lebih bisa menggandeng kita untuk lebih meluaskan kebermanfaatan kita bagi lingkungan.
Dan itu kan hitung-hitungannya sebelum pandemi gitu kan.
Bahkan sebelum situasi-situasi politik.
Kalau di latihan emang dia taraf latihannya disamain sama yang lain.
Ketika anggota komunitas memeriksakan hewan terlantar ke klinik.
31, katakanlah cadangan 5 belum sampai di angka 25 misalnya.
Dan mulanya itu kabar Gibran jadi cawapres itu juga sangat-sangat mengejutkan ya.